Empat unit heli Basarnas dan Puma TNI Angkatan Udara dari Lanud Atang Sendjaja Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Kembali diterbangkan ke lokasi jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PK-LQP di perairan Tanjung Karawang.
Tim rescue TNI Angkatan Udara kembali dikirim ke lokasi insiden pesawat jatuh di perairan Tanjung Karawang.
Selain membawa perlengkapan evakuasi udara, petugas juga menyiapkan tenaga medis untuk mendampingi petugas SAR.
Keempat heli ini sengaja disiagakan demi mempercepat proses pencarian.
Sekaligus memudahkan evakuasi barang maupun kantong jenazah dari lokasi kecelakaan.
Nantinya tim rescue heli ini akan ditempatkan di posko utama lapangan udara Halim, Jakarta.
Guna menunggu waktu antar jemput darurat.
Dan hingga kini proses pencarian dan evakuasi seluruh korban penumpang Lion Air masih terus diupayakan.
Dan unit Rotari Basarnas di bawah operasional dari Wing 4 siap untuk melaksanakan tugas.
Nanti dilihat dari hasil koordinasi baik di posko maupun pimpinan.
Apa yang harus dilakukan apabila memang harus disiapkan pesawat dengan spesifikasi dengan medikal.
Ataupun dengan evakuasi.
Menyesuaikan dari petunjuk.